Dan saya akan mengajak Anda untuk melihat bagaimana sebaran titik panas yang ada di Indonesia.
Mungkin bisa kami tampilkan juga datanya di sini bagaimana sebaran api yang merupakan data yang sudah kami himpun.
Jumlah titik api di Indonesia data per hari ini 6 September 2023, total hari ini di seluruh Indonesia ada 2.432 titik api.
Berdasarkan kelasnya kita bagi menjadi tiga, ada 44 titik api dengan tingkat yang tinggi, 2.556 dengan tingkat yang sedang, serta 132 yang tingkatnya rendah.
Data ini kami dapatkan dari BMKG sejak pukul 00 sampai dengan pukul 4 sore tadi waktu Indonesia Barat.
Saya juga akan menunjukkan kepada Anda bagaimana sebarannya.
Kita bisa lihat di sini titik-titik berwarna kuning, merah, dan juga hijau. Ini menandakan apakah rendah, sedang, atau tinggi titik apinya.
Kita mulai yang pertama dari Sumatera. Di Sumatera tidak ada titik api yang rendah.
Ini bisa kita lihat bahwa hanya ada warna kuning dan juga warna merah.
Ada 216 titik api sedang serta 4 titik api tinggi yang berada di Sumatera Selatan.
Lalu kita bergeser sedikit.
Menuju ke Kalimantan.
Nah, di sini ada, oke, kita lihat di sini totalnya ada 18 titik api rendah, 1052 titik api sedang, dan juga 12 titik api tinggi.
Dua di antaranya ada di Kalimantan Barat.
Lalu kita bergeser lagi, ya, kita bergeser ke Pulau Jawa.
Di Pulau Jawa sendiri, ini ada 43 titik api rendah, 232 titik api sedang, dan juga
Titik api tinggi.
Salah satunya ada di Jawa Timur.
Di sini ada warna merah, Anda bisa lihat di situ bahwa tepatnya tadi kita sudah bahas bagaimana di Jawa Timur di Gunung Arjuno.
Kita bergeser sedikit ke Nusa Tenggara.
Ada 41 titik api rendah, 471 titik api sedang, dan juga 16 titik api tinggi.
Saya akan mengajak Anda menuju Sulawesi.
Nah, di Sulawesi sendiri, di sana ada 27 titik api rendah.
Titik api sedang dan juga 16 titik api tinggi.
Beberapa yang berada di Nusa Tenggara Timur, tepatnya di sini, Anda bisa lihat di sana.
Lalu kita bergeser ke Papua dan juga Maluku, ada 3 titik api rendah, 108 titik api sedang, dan juga 2 titik api tinggi.
Salah satunya berada di Maluku.